Bagaimana kita melihat aroma pilpres di panggung pilkada kali ini?
Mengingat apa yang telah terjadi di debat kedua Pilgub Jawa Barat kemarin.
Pertanyaannya, siapa menunggangi siapa nih?
Nah, yang dalam konteks ini pilpres menunggangi pilkada.
Atau pilkada yang menunggangi pilpres.
Untuk menjawabnya kita sudah bersama dengan Bang Eriko Sotarduga.
Yang hari ini pakai batik.
Jarang-jarang lihat Bang Eriko pakai batik.
Wakil Sekjen PD Perjuangan.
terima kasih bang eriko
Selamat malam, mudah-mudahan.
Terus ya orang Batak pakai batik itu keren juga ternyata.
Indonesia, kuncinya itu.
Ada Bang Andre Rosiade yang pakai batik juga nih.
Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Andre sudah datang.
Kemudian ada Bang Fadli Ramadhanil.
Terima kasih Bang Fadli.
Saya mau ke Bang Eriko dulu deh.
Anda lihatnya ini problem yang patut diurus.
Diusut dan diputuskan dihukum gitu.
Atau ya ini bunga-bunga demokrasi aja?
Ya, sebenarnya kalau kita mau berbicara.
Dari sudut pandang.
Kalau dari sudut pandang aturan ya tentunya kan.
Kita harus berbicara sesuai aturan yang ada.
Karena bagaimanapun juga.
Kemarin ini kan berbicara mengenai.
Pilkada Jawa Barat.
Kalau dilihat juga tema pembicaraan itu.
Sebenarnya adalah mengenai lingkungan.
Yang ada di Jawa Barat, ESDM.
Kemudian mengenai sungai apa?
Sebenarnya yang dibicarakan ini kan hal-hal yang sangat positif.
Bagi masyarakat Jawa Barat.
Tentu masyarakat Jawa Barat kan harus melihat seperti apa.
Nanti pemimpinnya yang akan memimpin Jawa Barat.
Dalam menata lingkungan, menata ESDM.
Menata air di Jawa Barat.
Nah, ini sebenarnya kan.
Intinya di sana.
Tetapi pada saat akhir terjadilah seperti yang.
Yang kita lihat bersama di.
Nah, kalau dari kami sebenarnya seperti ini ya.
Aturan yang ada silahkan ditetapkan.
Apalagi kalau dilihat tadi kan juga dari Bawaslu.
Ada menyampaikan bahwa.
Ini tentu menjadi ranah mereka.
Untuk menyelidiki hal ini dan tentu.
Ada rekomendasi-rekomendasi juga terhadap.
KPUD di Jawa Barat.
Buat Anda pribadi, PD Perjuangan dan tim Hasanah sendiri.
Atau ya sudahlah kita bermaafan.
Sebenarnya kalau mau bicara jujur ini ya.
Itu kan tadi dari persepsi aturan.
Yang memang tidak ada namanya di aturan itu.
Bias ke kiri ke kanan.
Tapi kalau dari sisi politik.
Ini kita berbicara nanti kan Bung Andre bisa menanggapi.
Atau nanti dari Perludem juga.
Bahwa kan Jawa Barat.
Ingin memilih pemimpin ya.
Ingin memilih pemimpin.
Kalau meminjam istilah kata Bung Karno.
Satu kata dan perbuatan.
Nah, artinya yang mau dipilih ini kan pemimpin terbaik.
Di antara empat calon ini.
Nah, masyarakat Jawa Barat itu melihat dari media televisi.
Dan melihat bahwa apa yang mereka dapatkan.
Seperti apa yang ditampilkan di sana?
Dan itu juga yang akan mereka putuskan nantinya.

mereka melihat apakah mencapai sebuah kemampuan yang berbeda
Sesuatu kekuasaan itu.
Kita harus mempergunakan berbagai macam cara.
Kalau kita berbicara juga.
Apakah sekarang sudah ada yang namanya pilpres?
Belum ada calon.
Jadi ini punya masalah Pendaftaran.
Baru bulan Agustus.
Jadi buat PDI Perjuangan ini punya masalah secara etik.
Dan punya masalah secara politik.
Itu persepsi masing-masing. Bagi.
Bagi tentu kita melihatnya ya ini sesuatu hal yang dikaitkan.
Karena memang barangkali ini.
Barangkali juga ya namanya manusia kan sudah hopeless juga.
Tidak punya cara lain lagi.
Tidak ada cara lain lagi untuk menaikkan.
Kalau sudah tidak ada kan apalagi.
Ya harus ini yang dilakukan.
Itu langkah putus asa kalau kata PD Perjuangan.
Itu Mas Budi yang nyampaikan.
Kita akan bicara dengan Bang Andre dan Bang Fadli.
Tapi usai jeda berikutnya tetaplah bersama kami.
Jadi hopeless ini pasangan asyik ini.
Sampai akhirnya mengeluarkan kaos itu.
Enggak hopeless lah.
Itu sebenarnya kan hari Minggu.
Di kampanye akbar di Bandung.
Baju kaos itu sudah dipakai oleh pasangan Sudrajat dan.
Pak Sehu ya.
Dan itu tidak ada apa namanya teguran dari.
Bawaslu maupun KPUD.
Lalu sebenarnya pernyataan Pak Sudrajat itu.
Beliau sebagai calon pemimpin Jawa Barat.
Beliau ingin menyampaikan aspirasi.
Sebagian besar masyarakat Jawa Barat.
Yang menginginkan terjadinya pergantian kepemimpinan nasional.
Itu aspirasi yang ditemui oleh Pak Sudrajat dan Pak Saihu.
Berkeliling di seluruh wilayah Jawa Barat.
Ya, itu yang diterima sama beliau.
Dalam rangka menyerap aspirasi.
Beliau menyampaikan itu ke publik.
Sebenarnya biasa saja.
Kalau bagi kami itu brilian.
Beliau menunjukkan diferensiasi.
Dengan pasangan pasangan yang lain.
Bukan putus asa tuh ya secara politik.
Asa. Itu malah brilian itu.
Cerdas bahwa beliau pasangan asyik ini.
Menunjukkan bahwa gue beda dong.
Pengen Jokowi dua periode. Nah, Pak.
Menunjukkan bahwa beliau mendukung 2019.

Yang beliau temui.
Sehingga beliau menyampaikan.
Dan itu tidak ada yang dilanggar.
Ini kebebasan berekspresi.
sesuai dengan undang undang dasar empat puluh lima
Peraturan perundangan apa pun nggak dilanggar.
Peraturan KPU nggak dilanggar.
Bawaslu jangan sampai.
Tekan-tekan sehingga tidak netral. Itu Kalau Anda lihat pernyataan Bawaslu Jawa Barat dan Bawaslu ya, karena ini kan.
Seharusnya dilihat dong.
Ini kan kadang.
Televisi juga nggak mau.
Lihat bagaimana.
Terjadi di lapangan waktu itu.
Pak Sudrajat dan Pak Saihu menyampaikan ini loh aspirasi mayoritas masyarakat Jawa Barat itu.
Sehingga pendukungnya Bang Eriko ini tidak siap.
Sehingga emosi marah-marah, mengeluarkan makian dan kata-kata kasar dan melakukan provokasi yang sangat luar biasa.
Nah, seharusnya Bawaslu dan KPUD menyikapi pelaku pendukung yang sangat tidak sopan dan tidak bisa mematuhi aturan.
Kalau Pak Sudrajat dan Pak Saihu tidak ada satupun aturan yang dilanggar sama beliau berdua.
Kalau bagi kami ini ide yang brilian.
Mereka menunjukkan perbedaan pasangan asyik ini dengan tiga pasangan yang lain.
Mungkin tiga pasangan lain ini bisa saja mendukung Pak Jokowi.
Kalau pasangan asik ini jelas bahwa 2019 ganti presiden.
Sebelum ke Fadli, Bang Riko, katanya pendukung Anda yang terlalu lebay kalau katanya.
Pilpres baru tahun depan.
Pendaftarannya aja bulan.
Kalau tadi kita lihat, bukan itu yang namanya kepanikan.
Sudah tidak ada cara lain lagi.
Tadi saya sudah jelaskan di awal.
Yang dibicarakan itu mengenai lingkungan Jawa Barat.
Bukankah kalau kita melakukan diferensiasi, kalau nanti kami dipercayakan menjadi pemimpin.
Seperti apa yang kita lakukan?
Bukankah itu sebenarnya temanya yang dibicarakan di Balairung UI ini?
Tapi ini coba menyimpang dari hal yang seperti itu.
Yang seharusnya belum sampai ke sana.
Siapa yang bisa membuktikan rupanya nanti akan mendukung calon-calon presiden yang lain?
Kan tidak ada.
Tidak ada yang bisa memastikan hal itu.
Dalam hal ini sebenarnya kalau kita lihat lagi nanti dalam rekaman.
Kan Bung Budi juga ada di sana.
Bahwa yang juga maju ke depan untuk menenangkan semua itu juga dengan kesatria juga.
Menurut Anda apa yang dilakukan Pak?
Ya itu kalau kita bicara sebenarnya.
Coba ya bayangkan ya.
Yang namanya Pak Sudrajat itu.
Kan itu mantan dubes.
Mantan pimpinan-pimpinan yang sudah berpengalaman.
Pak Saihu itu terakhir apa?
Nah, bayangkan seperti itu.
Kenapa nggak masyarakat Jawa Barat melihat?
Ini pemimpin yang mau kita pilih.
Melakukan diferensiasi dengan hal yang seharusnya tidak pada tempatnya.
Kalau buat kami sebenarnya.
Buat kami sebenarnya ini hal yang ya silakan saja lah.
Sebelah kembali sudah sebelah anda Bang.
Makanya tadi saya sampaikan.
Ini bagian dari sudah tidak tahu lagi apa yang harus dilakukan.
Mungkin tidak bisa mengangkat leverage lagi.
Sudah demikian susah payah.
Mungkin Mas Andre dengan teman-teman.
Tapi masih begitu juga.
Sebelum apa namanya kalau tadi kata Bang Eriko.
Ini kan secara fatsun politik ya itu tidak tepat.
Itu kalau secara politik itu langkah hopeless.
Tapi kalau yang berikut ini itu salah atau benar ya?
Kalau kata Bang Eriko.
Coba kita tampilkan di video berikut ini.
Nah, yang ini boleh nggak, Bang?
Sekarang saya tanya.
Presiden kita siapa sekarang?
Sudah dijawab Mas Budi.
Nah, jadi memang.
Terlihat memang masa pendukung Bang Eriko.
Pendukung Pak Hasanah ini memang nggak siap.
Jadi ini ketidak apa namanya?
Kemampuan berdemokrasi dan menerima perbedaan.
Waktu mereka bernyanyi Joko Widodo Prode.
Kita nggak protes tuh.
Itu hal-hal yang biasa.
Padahal tingkat degree kesalahannya sama menurutnya.
Kita nggak merasa bersalah.
Jadi tapi bedanya.
Kami sangat menjiwai.
Dan sangat bisa menerima.
Inilah demokrasi perbedaan pendapat.
Yang tidak bisa menerima ini.
Adalah pasangan Hasanah.
Yang rusuh anak buah dia kok.
Pendukung dia wajar dong.
Dua orang itu bertanggung jawab.
Untuk meredakan suasana.
Karena yang bikin rusuh sekali lagi adalah pendukung Hasanah.
Jika Anda tadi katakan pendukung Hasanah.
Atau teman-temannya Bang Eriko tadi tidak bisa menerima.
Tapi saya yakin Fadli bisa menerima.
Kalau kita break sejenak.
Dan setelah break saya baru tanya Anda.
Kami akan segera kembali.
Nah, ini yang paling sabar di antara kita, Fadli.
Baru saya tanya sekarang.
Gimana komentar Anda?
Ini siapa yang salah?
Siapa yang benar secara etika?
Benar atau salah?
Dan bagaimana kita merespon ini?
Sudah tepat belum?
Ya, sebelum ke sana kan sebetulnya kita mesti lihat.
Hakikat dari kampanye itu kan.
Kesempatan bagi pasangan calon.
Untuk menyampaikan gagasannya.
Visi dan misi kepada masyarakat pemilih.
Dan dari evaluasi KPU.
Dari Pilkada 2015 dan 2017.
Dan beberapa lembaga riset juga.
Metode kampanye dengan debat itu adalah.
Salah satu yang paling efektif.
Ketika pemilih menentukan pilihannya.
Disiarkan secara luas.
dia menegapi bahwa
Dia menanggapi banyak hal.
Merespon banyak hal.
Makanya menurut saya sayang saja.
Forum debat publik itu justru.
Tidak dimanfaatkan semaksimal mungkin.
Untuk menyampaikan konten-konten yang diperdebatkan.
Nah, tadi saya sepakat tuh.
Bahwa tema kampanye kemarin.
Saya juga nonton kemarin.
Temanya kan soal lingkungan, soal.
Soal sumber daya alam.
Pertambangan dan lain-lain.
Nah, menurut saya.
Baiknya seluruh paslon.
Concern saja untuk membahas.
Karena masyarakat Jawa Barat ingin mendengar itu.
Jadi kalau kemudian soal.
Berkampanye menyampaikan hal lain.
Kita tentu mesti melihat.
Aturan dan regulasinya seperti apa.
Tapi poin penting saya adalah.
Metode kampanye debat itu adalah.
Salah satu yang paling ditunggu oleh masyarakat.
Dan semaksimal mungkin harus dimanfaatkan.
Untuk mengedukasi masyarakat.
Menyampaikan informasi kepada masyarakat.
Terkait dengan tema yang diperdebatkan.
Pasangan calon akan melakukan.
A, B, C, dan D.
Kan di ujung.
Di ujung debat saja gitu.
Cuma 5 sampai.
10 sampai 5.
Closing statement tidak.
Nggak mengganggu isi konten.
Kalau dilihat konteks itu.
Tentu kita harus lihat.
Peraturan KPU nomor 4 tahun 2017.
Terkait dengan kampanye.
Dan tata cara.
Salah satu metode kampanye itu debat.
Bagaimana materi debat?
Itu memang pasangan calon dibatasi.
Hanya boleh menyampaikan.
Terkait dengan tema perdebatan.
Yang sudah disepakati.
Baik oleh KPU.
Maupun pasangan calon.
Bahkan di aturan pembukaan tata tertib debat.
Saya juga melihat.
Paslon tidak boleh menyampaikan materi kampanye.
Materi-materi lain yang di luar tema perdebatan.
Dalam konteks sekarang kan kita sudah lihat.
KPU dan Bawaslu.
Adalah dua lembaga yang paling punya otoritas.
Untuk menilai peristiwa ini.
Dan kita kan harus hormati itu.
Sebagai sebuah rule of game.
Dalam proses penyelenggaraan pilkada.
apa yang disampaikan itu
Memang di luar konteks perdebatan.
Termasuk juga video yang kedua tadi kan.
Nah, itu dua-dua.
Itu kan di luar konteks tema perdebatan.
Makanya memang harus dibatasi.
Dan justru juga akan jauh lebih baik.
Kalau kemudian moderator misalnya.
Punya kesempatan yang.
Untuk membatasi itu.
Atau substansi yang di luar materi debat.
Menurut saya ini menjadi evaluasi lah.
Kemudian dalam metode debat.
Terkait dengan apakah ini.
Ada pelanggaran atau tidak.
KPU dan Bawaslu Jabar kan sudah mengatakan.
Ada pelanggaran administratif di sana.
Dan sanksinya adalah.
Peringatan dan teguran tertulis.
Di perdebatan ketiga.
karena kan ada tiga kali debat nih
Tidak melakukan hal itu lagi.
Yang disampaikan kepada publik.
Yang kemudian sudah disiapkan.
oleh penyelenggara publik
Yang negatif nggak?
Kalau kita bisa.
Politik di Jawa Barat nggak?
Itu kan ekstrimnya gitu.
lihat dampak dampaknya kemudian
Menurut saya sejauh itu tentu tidak ya.
konten yang disampaikan
Malah menyehatkan demokrasi gitu. Ya.
Kalau mau dilihat secara positif.
Karena ini memang.
Pasangan calon diberikan kesempatan untuk bicara.
Diberikan kesempatan untuk menyampaikan poin-poin yang dianggap itu baik.
Mereka punya ruang untuk itu. Tapi sebagai sebuah aturan main.
Pilkada, apalagi ini adalah salah satu metode kampanye yang diatur sedemikian rupa, tentu harus dipatuhi aturan mainnya.
Degree kesalahannya menurut Anda, kalau tadi kan Anda menyoroti ya memang ini tidak tepat dilakukan di forum debat gitu tadi kesimpulannya.
Kalau tadi dilihat dua peristiwa itu, apa namanya, 2019 ganti presiden atau ketika video nyanyi tadi.
Anda lihat punya degree kesalahan yang sama atau berbeda?
Ya, bisa dilihat dari dua hal.
Pertama, kalau mau dilihat dari positifnya, ya paslon mau menyampaikan apa pun sepanjang masih dalam batas-batas ketentuan yang ada dalam undang-undang, ya silakan saja.
Ini juga akan menyehatkan masyarakat juga kan untuk kemudian bisa lebih dewasa menerima perbedaan, menerima ide dan lain sebagainya.
Tapi di sisi yang lain, kalau kita melihat ini sebagai sebuah hal yang bisa memprovokasi masyarakat.
Menimbulkan kericuhan dalam debat di ruang yang tidak terlalu besar itu kan dampaknya jauh lebih negatif.
Kalau terjadi bentrok di sana karena massa yang
Banyak itu terprovokasi, itu kan menimbulkan dampak yang lebih luas.
itu yang menurut saya kebangan
Itu yang menurut saya kenapa kemudian debat itu diatur sedemikian rupa, Mas Budi.
Agar kemudian menghindari akibat-akibat provokasi, bentrokan, saling kemudian menimbulkan hal-hal yang tidak diinginkan.
Itu menurut saya poinnya.
Anda dan kawan-kawan Anda tidak memperhitungkan dampaknya akan membuat teman-teman Bang Eriko ini marah betul.
Jadi pernyataannya Pak Sudrajat itu tidak melanggar konstitusi.
Melanggar konstitusi, apa salahnya menyampaikan aspirasi masyarakat Jawa Barat yang beliau temui selama menyerap aspirasi di lapangan.
Bahwa masyarakat Jawa Barat menyampaikan aspirasi ke Pak Sudrajat dan Pak Saihu bahwa kami menginginkan pergantian pemimpin Jawa Barat.
Sekaligus mendukung pergantian kepemimpinan nasional di 2019.
Nah, Pak Sudrajat dan Pak Saiku menyampaikan aspirasi itu di depan panggung dan wajar saja waktu Pak.
Apa namanya Pak Hasan Hasanah, Pak TB Hasanuddin dan Pak Anton Charliyan bernyanyi Jokowi dua periode, kita nggak ada yang rusuh kok.
Karena kalau di pihak kami, kami berbeda pendapat, berbeda pilihan itu wajar.
Karena Gerindra dan PKS serta PAN ya yang mendukung pasangan ini sangat dewasa dalam berpolitik dan berbeda pendapat.
Ini menunjukkan kualitas kader aja.
Kan ribut ini kan karena pendukungnya Hasanah, pasukannya Bang Eriko ini ngamuk-ngamuk.
Sayang aja TV nggak lihat apa yang dilakukan oleh pasangan itu.
Meskipun suaranya kita dengar di televisi memaki-maki dan mengeluarkan kata-kata kasar yang sangat luar biasa.
Nah, kalau Bawaslu melakukan sanksi kepada pasangan kami, tentu harus ada keadilan.
Harus ada keadilan.
Keadilannya apa nih? Apa?
Kami dalam kesempatan ini kita meminta kepada Bawaslu untuk netral.
Jangan mau ditekan-tekan.
Oleh kelompok lain.
Harapan kami seperti itu.
Jadi kalau kami dianggap salah, tentu yang nyanyi juga dianggap salah dong.
Karena jelas Jokowi dua periode dinyanyi itu.
Ya kan? Loh, dan Jadi itu saja tuntutan Anda supaya kalau kami sih nggak merasa salah.
Kami merasa pertama respon pendukung kalau respon kami ya.
Respon kami, pertama idenya Pak Sudrajat Syaikhu ini kreatif, brilian.
Bagus kalau bagi kami.
Tidak ada yang salah.
Nah, seandainya diberikan teguran oleh Bawaslu, ya tentu kita minta rasa keadilan.
Silahkan tegur juga pasangan Hasanah yang menyanyi itu.
Dan juga tegur pendukungnya yang memang berbuat onar di acara itu.
Bang Eriko, kalau Karena waktu beliau bernyanyi kita nggak protes.
Itu biasa saja.
Kita mendengar Joko Widodo.
Pas kami menyampaikan aspirasi masyarakat Jawa Barat yang menginginkan ganti presiden.
Kok Anda rusuh gitu loh.
Tadi kan sudah disampaikan dari Perludem ya.
Bahwa kan semua ini kan ada aturan mainnya.
Dan tadi juga disampaikan Mas Fadli juga.
Tadi bahwa sebenarnya dalam hal ini moderator kan bisa mengatur.
Tapi kalau dilihat ini ya, Bung Budi juga kan ada di sana.
Bahwa di sini kontrol itu mungkin terlepas ya.
Kita anggaplah seperti begitu ya.
Tidak bisa dikuasain oleh moderator.
Tapi kalau kita jujur secara melihat ya, ini sebagai kita menonton apa.
Kan ini hal yang berbeda.
Sementara yang dibicarakan di sini adalah jelas bahwa dalam koridor mengenai masalah lingkungan hidup.
Mengenai masalah ESDM, mengenai masalah Jawa Barat.
Nah, apa kaitannya dengan perubahan dengan kampanye yang lain?
Kan gitu, seperti contoh itu tadi.
Nah ini kan kelihatan bahwa memang ya ini sudah kelihatan bagaimana membuat ini menjadi panas.
Padahal ini sebenarnya panggung yang paling tepat untuk menunjukkan.
Apakah kita pantas untuk
Percaya seorang pemimpin.
Sepasang pemimpin yang nanti akan memimpin Jawa Barat.
Anda respon pendukung Hasanah sendiri dengan seperti itu masih wajar?
Itu bentuk kemarahan yang wajar.
Bayangkan saja dalam hal seperti itu.
Di dalam hal terakhir tadi sudah disampaikan.
Sebenarnya kan tidak ada lagi momen seperti itu.
Tapi itu dilakukan.
Tapi kan juga yang menenangkan juga siapa?
Yang maju untuk menang kan juga pasangan nomor 2.
Bukan ada yang lain.
Ya, karena wajar pendukungnya yang ngamuk, Bang. Kan seperti itu. Jadi.
Kalau kita melihat dari sini juga.
Mereka sudah melihat.
Nah, inilah tipikalnya nanti.
Nanti kita lihat hasilnya nanti.
Bagaimana nanti di akhir.
Saya tidak ingin mendahului.
Tapi artinya dari sini terlihat.
Bahwa hal-hal ini yang saya sampaikan di awal tadi.
Ini sudah tidak ada jalan lain lagi.
Bagaimana caranya untuk mengupgrade nih ke atas?
Karena tidak ada lagi hal lain yang bisa disampaikan lagi yang berbeda.
Atau yang terobosan-terobosan.
Mau tidak mau.
Ya inilah yang harus dilakukan.
Fadli, Anda lihat.
kalau bahasanya pak jokowi
Juga menjadi multivitamin.
Bagi kontestasi pilkada untuk bisa menaikkan.
Realitas politiknya kan begitu ya.
Karena jadwal pencalonan presiden itu tidak lebih dari 45 hari.
Dari jadwal Setelah pelaksanaan.
Dan memang ini.
Sebuah fenomena yang tidak bisa kita hindari.
Pencapaian maksimal di hasil pemenangan pilkada.
2018 tentu akan sangat menentukan.
Untuk kaki-kaki pemenangan di Pilkada 2019.
Itu realitas politik yang tidak bisa dihindari.
Tapi kan ini dua sektor yang berbeda.
Dua entitas yang berbeda.
Dengan desain penyelenggaran yang berbeda juga.
Dan penyelenggara pemilu.
Menurut saya harus menjaga.
Dua ritme ini sebaik-baiknya.
Debat sekali lagi adalah salah satu metode kampanye yang paling efektif ya.
Saya pun sebagai pemilih misalnya.
Kemungkinan besar saya akan menentukan pilihan.
Kalau saya mendengar perdebatan.
Dari paslon-paslon yang.
dari paslon paslon yang ada
Anda Jawa Barat ya?
Saya bukan pemilih Jawa Barat.
Kalau salah satu indikator saya menentukan pilihan itu ya mendengar debat.
Nah, tapi kalau kemudian yang diperdebatkan di luar konteks tema.
Yang diusung oleh peserta.
Itu kan cukup disayangkan.
Ini salah satu evaluasi juga.
Hukuman apa sih, Fadli, yang pantas?
Ini kalau kita bicara hukuman etik.
Sama hukuman administratif.
Hukuman apa yang pantas gitu?
Sanksi apa yang pantas?
Dari regulasinya kan clear.
Sanksinya ya administratif saja.
Peringatan bahwa karena ini perdebatan ada temanya.
Ada aturan mainnya.
Maka harus dipatuhi.
Ke depan tidak boleh lagi.
Bahwa yang disampaikan haruslah kemudian yang berkaitan dengan perdebatan.
Menghindari kemungkinan-kemungkinan untuk kemudian menyulut emosi massa.
Menyanyi itu sama nggak seperti yang disampaikan Pak Sudrajat?
Nah, makanya menurut saya.
Itu harus di.
Apakah itu adalah sebuah konten yang di luar tema perdebatan?
Nah, artinya kan memang.
Ini harus.
Nah, maksud saya.
Kalau tidak memberikan sanksi kepada pasangan sana.
Apakah netral atau tidak itu?
Ini kan domain dari.
Perludem kan pengamat.
Dari pengawas pemilu ya.
Pengawas pemilu maupun KPU.
Punya ruang untuk menerima.
Analisis Perludem gimana?
Kita mesti lihatlah.
Itu yang punya otoritas kan pengawas pemilu.
Karena kalau itu sama-sama dua domain yang di luar perdebatan.
Ya mestinya harus ada.
Penelusuran juga terkait peristiwa.
Anda mengurangi kerjaan saya.
Tapi saya mau nanya lagi ke
Tapi kenapa sih harus memakai istilah-istilah?
Pilpres gitu dalam.
Kan masyarakat kan pengen denger ini.
Kalau tadi kata Fadli.
Masyarakat pengen dengar.
yang makanya diperhitungkan gak
Bahwa akan ada.
Sanksi, kemungkinan namanya juga bisa saja jelek.
Bisa saja lebih bagus.
Bang Andre ini diperhitungkan nggak sih?
Kan dari awal.
Pak Sudrajat dan Pak Sehu sudah bicara.
Mulai dari Sungai Citarum.
Sampai pertambangan itu sudah dibahas oleh Pak Sudrajat dan Pak Saihu di perdebatan itu.
Beliau sampai di closing statement.
Beliau menyampaikan bahwa.
Bahwa kenapa beliau menyampaikan itu?
Karena beliau ingin menunjukkan.
Inilah aspirasi masyarakat Jawa Barat yang beliau terima selama berkeliling di Jawa Barat.
Dan itu sebagai calon pemimpin.
Beliau harus berani menyuarakan itu.
Dan itu tidak salah.
Tidak melanggar konstitusi.
Kita kan nggak.
Itu kan Pak Sudrajat sudah mendengar.
TB Hasanuddin dan Pak Anton Charliyan.
Bernyanyi mendukung Jokowi dua periode.
Lalu masa pendukung kita nggak ada yang ribut?
Kesimpulannya memang mengagetkan.
Tapi kenapa?
Masa pendukung Pak Hasanah.
Ternyata tidak sedewasa masa pendidikan.
Tapi kenapa kemudian urusan pilpres dipakai juga di pilkada?
Kan harusnya cari momen yang lain saja gitu.
Kan nggak ada yang masalah.
Sekarang masalahnya apa?
Kan tidak dosa.
Dan juga kalau bagi saya sebagai pendukung AC.
tidak ada pilihan
Beliau menunjukkan perbedaan yang jelas.
Bang Eriko terakhir dari anda.
Kita seperti yang disampaikan tadi Mas Fadli.
Kita percayakanlah kepada Bawaslu maupun KPUD.
Seperti apa nanti sanksi yang akan dilakukan.
Karena saya baca di media hari ini.
Di salah satu media utama ya.
Bahwa Bawaslu akan memberikan sanksi tentunya.
Sanksi apa yang paling pantas menurut anda?
Kami tentu tidak ingin mencampuri sampai hal ke sana.
Biarlah itu.
Boleh punya harapan, boleh punya.
Tidak boleh kita masuk dalam hal hukum.
Nekan-nekan dikit boleh lah.
Dan begini, ini sudah terlihat jelas.
Ini ada di televisi kan.
Jadi sekali lagi kalau kami melihat inilah bagian dari memang tidak punya pilihan lain lagi.
Artinya memang harus melakukan hal seperti ini untuk mengupgrade.
Ya, berkuasa boleh.
Berkuasa itu untuk kemaslahatan masyarakat banyak.
Tapi berkuasalah kita dengan cara yang baik dan benar.
Nah, ini menunjukkan ambisi dan kekuasaan itu menjadi sesuatu hal yang paling utama.
Segala cara kita pergunakan untuk mencapai hal itu.
Nah, ini terlihat langsung.
Yang mana tuh yang nyanyi?
Jokowi dua periode itu bang.
Ini dengan bernyanyi kan memang diberikan kesempatan.
Bahwa ada memang waktunya untuk seperti itu menyampaikan.
Kan silakan juga kalau misalnya pasangannya Mas Andre mau bernyanyi kan juga boleh.
Tapi pada saat
Penutupan begitu memunculkan hal yang lain.
Yang di luar daripada konteks.
Nah, itu sesuatu hal.
Jadi ada yang lebih.
Yang lebih terdengar itu kaos.
Bukan nyanyian gitu ya.
Jadi memang menakutkan ternyata kaos.
Ganti presiden itu memang menakutkan bagi kelompok pendukung.
Incumbent. Itu persepsi Anda.
Makanya dia rusuh.
Ya, persepsi saya kita harus akhiri dialog kita.
Karena apa durasi kita sudah habis.
terima kasih bapak bapak kita
Ada langkah-langkah yang serius atau serius tapi santai?
Dari Bawaslu dan juga KPU Jawa Barat terkait dengan insiden ini.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.